Menggunakan uang PT Harapan Nusa untuk kepentingan pribadi.
Untuk menghukum terdakwa dengan hukuman.
Tahun penjara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Pemirsa, dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad dan Imam Al-Hakim.
Disebutkan bahwa salah satu tanda-tanda kiamat.
Adalah banyaknya orang yang melakukan.
Atau membuat kesaksian yang palsu.
Nah, kesaksian palsu ini tampaknya pada hari-hari ini.
Sudah sangat.
Dan inilah merupakan peringatan kepada kita.
Bahwa saat-saat hari-hari akhir menjelang kiamat.
Sudah semakin mendekat.
Marilah kita saksikan tayangan berikut ini.
Demi Allah saya bersumpah.
Sebagai saksi dalam perkara ini.
Demi Allah, saya bersumpah.
Sebagai saksi dalam perkara ini.
Dan akan menerangkan yang sebenar-benarnya. Dan akan menerangkan yang sebenar-benarnya.
Apa yang saya ketahui.
Dan saya dengar sendiri dalam perkara ini.
Dan saya dengar sendiri dalam perkara ini. Dan apabila saya menerangkan yang tidak benar. Dan apabila saya menerangkan yang tidak benar.
Laknat Allah akan menimpa saya.
Silakan duduk kembali.
Kapan Anda disuruh Pak Yusuf Suganda untuk memotong anggaran proyek?
Tahun lalu, Pak Hakim.
Pak Yusuf memaksa saya untuk memotong anggaran proyek yang dia kerjakan.
Dan dia juga menyuruh saya untuk memasukkannya ke rekening pribadinya.
Kenapa Anda mau menuruti kemauan Pak Yusuf?
Padahal Anda kan kepala keuangan.
Mestinya Anda melaporkan Pak Yusuf ke atasan Anda.
Saya diancam Pak Hakim.
Kalau saya tidak menuruti apa perintah Pak Yusuf.
Dia akan berbalik membuat bukti-bukti palsu.
Bahwa saya melakukan penggelapan uang perusahaan.
Supaya saya dipecat.
Teganya kamu memberikan kesaksian.
Palsu, Nuri.
Berdasarkan keterangan saksi.
Dan bukti-bukti yang menunjukkan terdakwa Yusuf Suganda.
Telah menggunakan uang PT Harapan Nusa untuk kepentingan pribadi.
Maka kami majelis hakim memutuskan untuk menghukum terdakwa dengan hukuman.
Tahun penjara.

Dibantu, dibantu. Pak, bangun, jangan tinggalin.
Bangun, Pak.

Saya pulang.
dan agar semuanya segera dikuburkan bu
Yang datang, Bu. Sebaiknya jenazah Pak Yusuf.
biar saya bantu pak herwa
Dan agar supaya segera dikuburkan, Bu. Ayo Mas Adi, kita mandikan jenazah Pak Yusuf. Iya, Pak. Biar saya bantu Pak RW. Sudah, enggak.
Adi mau bantu mandiin jenazahnya dulu, Bu.
Nggak usah, Adi. Kita nggak perlu lagi berurusan dengan keluarga ini.
Putuskan saja tunangan kamu dengan Aisyah.
Adi nggak akan putusin hubungan Adi dengan Aisyah.
Adi, kalau kamu nggak mau nurutin kata-kata ibu, semua hak waris kamu ibu cabut.
Jangan begitu, Bu.
Gak baik bertengkar di depan jenazah Pak Yusuf.
Sebaiknya kita urus dulu jenazah Pak Yusuf.
Kalau ada masalah lain, nanti kita selesaikan setelah jenazah Pak Yusuf dimakamkan, Bu.
udah pak herwa nggak usah ikut campur
Ya nggak apa-apa kok, Bu.
Imah, Aisyah, saya tak nyari warga untuk memandikan jenazah Pak Yusuf ya, Bu.
Ibu-ibu mau ngelawat Pak Yusuf ya?
Iya, Bu Rasmi.
Kami kan baru tahu tuh kalau Pak Yusuf tuh meninggalnya di pengadilan.
Makanya kami baru datang sekarang.
Gak usah, gak usah.
Saya aja males ngapain lihat ke situ.
Tahu nggak, dia itu orangnya munafik.
Gak usah, gak usah ke situ.
Selama ini Pak Yusuf itu orangnya so alim.
Nggak taunya dia tuh nyuri uang perusahaan.
Tapi kan gak enak, Bu.
Namanya tetangga ada meninggal, kita kan kudu harus jenguk.
Lagian suami saya udah ke sono bareng Pak RW tadi.
Allah, Pak RW.
Pak RW itu juga mata duitan.
Saya yakin pasti dia makan uang korupsinya Pak Yusuf.
Kok bisa gitu sih, Bu?
Saya mau tahu persis sepak terjangnya Pak Anwar itu sebagai RW di komplek kita.
saya tahu banget dih
Ih. Adi, ibu nggak mau berurusan sama keluarga.
Mereka itu keluarga yang munafik.
Kelihatannya aja mereka tuh baik.
Padahal mereka itu maling.
Eh, tuh, tuh, tuh.
Lihat tuh, lihat.
Lihat tuh Bu Ella tuh.
Dia kan itu calon besannya Pak Yusuf.
Dia aja nggak ngurusin jenazahnya Pak Yusuf.
Ya udah deh kalau gitu.
Bu, beli gulanya 1 kilo ya.
Eh, Bu Ima.
Belanjanya tempat lain aja deh.
Saya nggak mau ketularan makan uang haram.
Sampai jumpa.